Selalu mencintai alam, mencintai hutan, kemudian agar ada harmonisasi, saling melindungi, saling memberikan sesuatu yang lebih.
Artinya ketika kita cinta dengan hutan, kita sayangi hutan, kita rawat hutan, kemudian kita bersyukur atas hasil-hasil untuk mensejahterakan masyarakat.
Ini menjadi sinergis kehidupan bersama alam itu sendiri.
Berada di ketinggian 350 hingga 400 meter di atas permukaan laut, inilah panorama yang disuguhkan kawasan Mangunan, Kabupaten Bantul, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Kawasannya mendapat julukan Kaki Langit karena terdapat banyak surga wisata yang tidak lepas dari apa yang diberikan oleh sang pencipta.
Sebagian orang menyebut kaki langit Mangunan merupakan surga hutan pinus.
Salah satu cikal bakal adanya objek wisata di sini adalah hutan pinus Mangunan.
Di balik keindahan surga yang hingga kini bisa dinikmati banyak orang, ada tangan berjasa mengabdikan diri untuk menjaga dan merawat hutan dan sekitarnya.
Semua orang di kawasan Kaki Langit Mangunan memanggilnya Ipung.
Pria kelahiran tahun 1967 ini mulai merintis kegiatan pemanfaatan hutan sejak tahun.
2014. Ia bahkan
Memutuskan untuk berhenti bekerja setelah berkarir selama 12 tahun dan fokus mengembangkan potensi hutan yang ada di kaki langit.
Jadi hutan pinus ini kan memiliki ciri khusus, jadi daunnya berbentuk jarum, kemudian karena kecil-kecil memanjang itu kan dia keluarkan oksigen yang cukup tinggi ya, sehingga suasananya pasti sejuk.
Nah, kesejukan ini menjadi.
Sebuah yang nyaman, lingkungan yang sangat nyaman untuk dikunjungi itu.
Sehingga pohon pinus ini menjadi ikon utama sebagai tempat wisata hutan gitu.
Sekedar ya tempat selfie, kemudian tempat kegiatan, tempat acara keluarga untuk bermain di hutan.
Awalnya seperti itu, ide sederhana.
Sebelum dirintis menjadi objek wisata, hutan
Pinus Mangunan merupakan hutan produksi.
Tidak sedikit masyarakat sekitar mengambil getah pohonnya.
Bekas penyadapan getah pohon pinus masih cukup terlihat jelas di badan pohon bagian bawah.
Meski sudah mulai menutup dan sembuh alami seiring berjalannya waktu, proses penyadapan getah pohon akan membuat umur pohon tidak bertahan lama.
Saat itu, Ipung memikirkan cara menghentikan penyadapan sehingga pohon-pohon tetap hidup.
Hutan ini dulu kan sebenarnya hutan produksi.
Untuk memproduksi kayu putih.
Kemudian ditingkatkan menjadi hutan lindung.
Pada saat ditingkatkan menjadi hutan lindung itu, kemudian oleh pemerintah tahun 1985 itu ditanami tanaman pinus.
Karena pinus ini kan bukan bahan bangunan yang banyak digunakan untuk masyarakat.
Sehingga tingkat keamanannya pasti itu terjamin.
Karena masyarakat tidak tertarik untuk menebang.
Seperti itu, sehingga murni awalnya itu adalah untuk pergerakan membuat hutan lindung.
Semangatnya di situ.
Pemanfaatan hutan lindung ini dialihkan menjadi pemanfaatan hutan untuk wisata alam atau wana wisata dan jasa lingkungan atau jasling.
Jadi ketika kita mengolah alam dengan tempat-tempat selfie, inovasi kreativitas itu tidak begitu berat.
Karena kita mengolah alam.
Mengolah hidup tapi mati.
Tanaman itu hidup tapi mati.
Dia tidak bergerak, tidak berpindah ke mana-mana.
Kita menyentuh mudah gitu.
Tapi ketika kita kemudian melakukan lompatan harus obyeknya itu adalah manusia.
Manusia itu kan punya pikiran masing-masing.
Sehingga harus menyatukan.
Menyatukan seperti apa sih nanti pertunjukan.
Warisan nenek moyang itu ketika dikemas menjadi sebuah daya tarik wisata.
Artinya kan ada proses yang harusnya cukup panjang.
Sepanjang proses ia merintis, Ipung merasakan kesulitan untuk mengubah mindset masyarakat sekitar yang diajak.
Untuk mencapai tujuan merintis sebuah objek wisata alam, Ipung mendirikan sebuah koperasi jasa yang dinamakan Koperasi Notowono.
Di dalam operasi kepengurusan ini, Ipung sebagai ketua dibantu oleh anak-anak.
Muda wilayah kaki langit Mangunan.
Salah satunya Totok Prastyo.
Pria yang berusia 38 tahun ini sudah menjadi orang kepercayaan Ipung untuk merintis kegiatan jasa lingkungan di kaki langit.
2015 itu dulu kan Pak Ketua atau penggeraknya Pak Ipung itu kan kita pelajari dulu.
Karena hutan ini kan hutan milik negara ya.
Yang pasti di situ banyak.
Aturan yang ada.
Kemudian Pak Ipung mempelajari bisa tidak sih hutan milik pemerintah itu dikelola untuk kesejahteraan masyarakat.
Jadi namanya apa namanya dikasih nama Koperasi Notowono.
Sebenarnya dari Notowono itu banyak usulan sebelum Notowono.
Cuman kita ngambil sepakat untuk Notowono.
Noto itu kan sama dengan menata.
Wono itu hutan.
Jadi bisa dikatakan.
Menata hutan Notowono itu tadi.
Sebagai orang kepercayaan sejak tahun 2015.
Totok merasa Ipung merupakan sosok yang perfeksionis.
Pak Ipung, kalau berbicara Pak Ipung itu.
Saya sampai tidak bisa berkata apa-apa dengan Pak Ipung.
Karena memang Pak Ipung itu luar biasa hebat.
Kemudian kalau menurut saya pribadi,
Beliau itu menerapkan trilogi kepemimpinan Ki Hajar Dewantara.
Jadi tidak cuma di depan tok.
Waktu kita ini ya menyemangati di tengah-tengahnya pasti ada. Gitu.
Kan problem kan banyak di sini ya.
Dan dia juga sebagai eksekutor juga.
Tanpa Pak Ipung, saya rasa, pendapat saya pribadi, kita tidak akan menjadi seperti ini.
Dalam pemanfaatan hutan sebagai obyek wisata alam,
Ipung melakukan koordinasi dengan pihak pemerintah.
Dalam hal ini, Balai Kesatuan Pengelolaan Hutan atau Balai KPH Yogyakarta.
Balai KPH Yogyakarta menjadi fasilitator untuk memberikan akses kepada masyarakat sekitar.
Untuk mengelola hutan negara.
Dari situ masyarakat dalam pengelolaan hutan ini diperankan sebagai subjek atau pengelola utama.
Yang membantu Balai KPH Yogyakarta dalam mengelola hutan.
Untuk pemanfaatan hutan dalam aspek pengembangan wisata alam.
Sampai hari ini yang aktif atau anggota tetapnya itu kurang lebih 350 orang.
Tetapi pada umumnya atau secara global dengan yang tidak menjadi anggota koperasi.
Ini sudah bisa menggerakkan hampir 750 orang.
Sehingga bisa dibayangkan dari tahun 2011 sampai 2015 ini hanya 87 KK.
Sampai mulai 2016 sampai hari ini tahun.
Sudah 10 kali lipat.
Setoran kepada atau apa yang diberikan kepada pemerintah dari pengelolaan yang dilaksanakan oleh masyarakat ini.
Atau Koperasi Notowono dengan para pengelolanya ini sekitar 2,46 M.
Sehingga bisa dibayangkan kalau saya pukul rata 2,5 miliar begitu.
Berarti yang diterima masyarakat khusus di pengelola ini kan 7,5 miliar.
Belum lagi nanti efek dominonya yang di sekitar kawasan yang.
Dari dan menuju wisata Mangunan.
Ini ada rumah makan, ada homestay, kemudian ada paket-paket wisata seperti itu.
Ini akan mungkin akan lebih dari itu.
Di balik keberhasilan Ipung mensejahterakan masyarakat.
Ia melewati lika-liku perjalanan yang luar biasa.
Mulai dari menanam di tanah bebatuan hingga mengatasi erosi atau tanah longsor di sekitar hutan.
Selama itu tidak mengada-ada itu kita lakukan.
Tapi kalau harus mengada-ada demi sebuah prestasi, saya tidak pernah mau.
Inilah penerima penghargaan kategori Perintis Lingkungan.
Bapak Purwo Harsono SP dari Kabupaten Bantul, Provinsi DI Yogyakarta.
Atas kepedulian menjaga alam di kawasan hutan Pinus Mangunan,
Ipung menerima penghargaan Kalpataru tahun 2021 kategori Perintis Lingkungan.
Sejak tahun 2015, saat ia merintis di kawasan yang merupakan tanah kelahirannya ini,
Ipung sudah berkali-kali menolak untuk mengikuti kontes untuk pegiat lingkungan.
Ipung merasa ketika mendapatkan prestasi, justru ada beban berat untuk membuat kawasan hutan pinus.

Kadang prestasi itu saya takut ini menjadi sebuah beban yang luar biasa.
Makanya saya jarang mau sih sebenarnya.
Ketika itu diminta, saya tidak bisa menolak.
Makanya sampai dari 2015 sampai sekarang itu kan sudah ada 10 prestasi nasional yang dititahkan Ngarso Dalem itu sudah ada 10.
Kebetulan itu ada Titah Ngarso Dalem.
B10 kita 5.
Tahun atas titah beliau itu sudah ada 10 prestasi.
Kan pas sebenarnya di tahun 2022 ini.
Walaupun ini sudah ada satu lagi nih yang nasional baru di.
Tapi artinya kita Pak 10 itu.
Dan itu prosesnya kita mengalir alami.
Karena kita tidak pernah berkepentingan untuk berlomba untuk menjadi pemenang itu.
Ya kita apa pun yang disyaratkan, selama itu tidak mengada-ada itu kita lakukan.
Tapi kalau harus mengada-ada demi sebuah prestasi, saya tidak pernah mau.
Di balik beragam prestasi yang disandang Ipung, ia memang bertekad memanfaatkan hutan dengan semestinya.
Keyakinan bahwa merawat hutan berarti merawat kehidupan terus dipegang oleh Ipung.
Pengembangan kawasan hutan Mangunan didorong untuk terus memperhatikan segala fungsinya.
Ipung dan timnya mengabdikan diri untuk mengelola sekitar 30,41 hektar dari total sekitar 577.
Hektare hutan lindung yang ada di kawasan Mangunan.
Ipung pun cukup teliti dan sangat pemilih untuk tanaman apa saja yang ada di kawasan hutan Pinus Mangunan.
Kita beberapa tempat itu memang sudah kita plotting areanya untuk menumbuhkan kembali.
Pada saat tanaman ini masih lebat seperti ini, kemudian kita menanam jenis tanaman yang sama di dalam bawah tegakan itu, sangat sulit itu.
Tumbuh dengan baik. Sehingga kita memilih tempat-tempat yang cukup sinar mataharinya.
Nah, yang di tempat bawah tegaan itu biasanya kita pilih tanaman-tanaman yang memang mampu tumbuh kembang di bawah tegaan.
Seperti beringin itu sangat sangat cocok dipilih. Kemudian pule itu juga cocok.
Beberapa karakter tanaman yang seperti itu kemudian kita masukkan di sela-sela antara pohon pinus.
Menanam tanaman yang berfungsi.
Di semua tempat ini tidak berbicara ilmiah ya. Di semua tempat yang menjadi sumber air itu biasanya karakteristik tanamannya memang gayam, beringin seperti itu.
Kemudian kita ya satu sisi budaya nenek moyang yang seperti itu kemudian kita ikuti karena itu hal yang baik.
Kemudian kita berharap ke depannya memang benar-benar air itu bisa dipertahankan dengan baik sehingga habitat ini akan tetap tumbuh subur.
Secara ilmiah, manfaat dari beringin dengan nama latinnya Ficus benjamina adalah kemampuannya untuk menyimpan cadangan air.
Sehingga dapat memberi kehidupan pada tanaman lain jika akarnya mulai merambat jauh.
Tanaman gayam, tanaman multifungsi yang cukup langka bibitnya, belum banyak dimanfaatkan oleh masyarakat.
Salah satu keunggulan tanaman gayam ada pada sistem perakarannya.
Akar gayam sangat padat sehingga dapat berfungsi sebagai biopori dan menjadi resapan.
Air hujan serta melindungi sumber mata air.
Pohon dengan nama latin Alstonia scholaris atau pohon pule umumnya tumbuh di daerah dengan suhu tahunan rata-rata 12 hingga 32 derajat Celcius.
Sebagai penghijauan, pohon pule banyak digunakan karena daunnya mengkilat dan melebar ke samping.
Karakter yang dimiliki membuat pohon pule dapat memberikan kesejukan di tengah teriknya cahaya matahari.
Tidak hanya memperhatikan jenis tanaman yang ia tanam di hutan.
Ipung juga memiliki trik tersendiri untuk merawat tanaman ketika masuk musim kemarau dan musim penghujan atau mencegah bencana seperti tanah longsor.
Menjaga dari ulah manusia, kalau terjadi bencana kemudian kita harus membuat talut-talut, membuat terasiring untuk agar tanah itu tidak tergerus dan lain sebagainya.
Itu yang kita lakukan.
Ketika merawat ini yang paling sulit itu di masa-masa kemarau panjang.
Kita menjaga dari kebakaran, tapi kita harus merawat tanaman yang kita tanam itu harus tetap hidup.
Makanya biasanya kita menggunakan sistem infus.
Infus itu menggunakan galon atau bekas minuman apa itu produk kemasan itu.
Kemudian ditutup botolnya itu dilubangi, kemudian dikasih gabus atau bekas rokok itu, gabus rokok.
Kemudian diisi penuh, dan itu akan dikontrol secara terus-menerus.
Terus ketika habis tinggal ngisi galonnya itu.
Itu hanya untuk mempertahankan dari kondisi lingkungan yang sangat-sangat kering.
Sehingga ketika tidak diinfus pasti bibit-bibit itu akan mati.
Pada saat itu tetap hidup walaupun dalam keadaan sakit karena tidak tercukupi kebutuhan airnya.
Tapi masih mampu bertahan hidup sampai pada musim penghujan berikutnya.
Sehingga itu tanaman akan tetap.
Bisa tumbuh dengan subur.
Mengucap syukur kepada Sang Pencipta karena telah diberikan nikmat hasil bumi yang berlimpah.
Ipung dan warga Mangunan menggelar acara Kenduri Mertowono.
Ipung memanjatkan rasa syukur karena perlahan bebas dari pandemi COVID-19.
Dan geliat pariwisata semakin terbuka sehingga masyarakat bisa mengais rezeki.
Alam, hidup bersama alam.
Ini tentunya ada perilaku, ada perbuatan.
Salah satu perbuatannya adalah wujud rasa syukur yang mendalam.
Dan ini menjadi sebuah upaya-upaya untuk selalu mencintai alam, mencintai hutan.
Kemudian agar ada harmonisasi, saling melindungi, saling memberikan sesuatu yang lebih.
Artinya ketika kita cinta dengan hutan, kita sayangi hutan.
Rawat hutan, kemudian kita bersyukur atas hasil-hasil untuk mensejahterakan masyarakat.
Ini menjadi sinergis kehidupan bersama alam itu sendiri.
Sejak awal merintis wisata alam, Ipung selalu didukung oleh keluarga.
Terutama istri dan anak-anaknya.
Alam ini kan bagian dari kehidupan kita.
Rusaknya alam adalah rusaknya kita semua, rusaknya kehidupan.
Itu.
Melewati perjalanan yang cukup berliku untuk mencapai titik seperti saat ini.
Ipung mendapat bantuan tidak hanya dari teman-temannya.
Keluarganya pun sangat mendukung aksi nyata yang dilakukannya.
Heni Widayati atau yang lebih akrab disapa Heni ialah istri Ipung.
Wanita yang dinikahi Ipung tahun 1994 ini selalu mendukung apa yang dilakukan Ipung.
Dalam hal merintis kawasan kaki langit Mangunan.
Saya support sekali dari nol, ya dari nol, dari pagi dulu pernah.
Dari pagi dia.
Jam 5 pun sudah bangun, jam 4 pun bangun.
Baku dulu, belum seperti ini. Dulu belum seperti ini. Biasanya.
dulu belum seperti ini
Jarang bangun pagi.
Ya jarang banget bangun pagi, tapi itu pagi-pagi udah bangun.
Udah pergi ke hutan.
Tapi yang jelas saya sebagai seorang istri itu selalu mendoakan aja.
Doakan Mbak Ipung kesehatannya.
Dia tetap.
Yang penting kan kesehatan tuh, Mbak.
Kalau sehat kan otomatis semuanya bisa dilakukan.
Melihat kesuksesan yang didapatkan oleh suaminya,
Heni merasa ikut bangga.
Heni selalu berdoa kepada Sang Pencipta agar suaminya diberikan kesehatan.
Ya, itulah harapan di hati kecil istri Purwo Harsono.
Jelas ikut bangga.
Dulu prihatin ya sekarang ikut bangga.
Sudah melihat yang seperti ini, senang banget jelas itu. Bisa membahagiakan keluarga juga, membahagiakan orang lain juga. Yang penting itu bisa berguna untuk.
Dari pernikahannya lahirlah buah hati yang cantik.
Bernama Zunita Winhar Meila atau akrab disapa Meila. Tia.
Mela atau akrab disapa Tia, Maria Barbara Elna atau Elna. Dari ketiga anak Ipung, Meila.
Yang mulai aktif mengikuti jejak ayahnya dalam dunia pariwisata. Sejak awal merintis,
Mila diajak ayahnya bergabung dalam organisasi.
Organisasi Koperasi Notowono. Saat ini Mela aktif di Desa Wisata Kaki Langit menjadi tour guide bagi.
Para wisatawan. Dari yang awalnya ia tidak tertarik di dunia wisata.
Ini, Mela berharap bisa meneruskan apa yang dilakukan ayahnya. Kalau di dunia wisata.
Terlalu tertarik karena basic kuliah itu fakultas hukum. Jadi.
Ternyata oh seru ya.
Seru juga ternyata.
Seru juga bikin rundown acara, mengatur acara.
Nah, pas ketika acara itu selesai dan berhasil tanpa ada komplain.
Tanpa ada komplain dari pengunjung.
Tanpa ada komplain dari peserta.
Itu ada sesuatu yang bikin seneng gitu. Oh, udah berhasil nih untuk eventnya kayak gitu. Jadi kemungkinan untuk selanjutnya saya pasti akan tetap di wisata. Bak anak muda yang memiliki rencana untuk masa depan, Ipung sedang mempersiapkan rencana-rencana mengembangkan hutan yang ada di kawasan kaki langit.
Ipung telah memilih penanaman hutan dengan konsep agrosilvopastura, yakni memadukan antara tanaman semusim, hewan ternak, dan hutan. Ipung mulai
Merintis kembali konsep ini bersama warga sekitar di kawasan Bukit Mojo. Kawasan ini merupakan tanah berbatu dan cenderung kering. Ipung berinisiatif menanam beringin.
Agar menghasilkan sumber air dari dalam tanah. Semacam uji coba sebuah kawasan luasnya 10 hektar itu dengan tema Agro Silvopastura Plus. Jadi menggabungkan antara
Nah, itu ada sebuah tempat yang konon ceritanya itu memang hasil.
Subduksi laut, jadi permukaan laut yang terangkat ke atas.
Sehingga exitingnya itu adalah batu-batu karang.
Kami berpikir ketika beringin itu kan akarnya bisa melampaui tajuk.
Nah, sehingga kami akan uji coba tentang beringin itu.
Agar nanti tetap di situ itu tetap jadi sebuah hutan yang sangat lebat.
Tapi prosesnya.
Itu memberikan dampak ekonomi bagi masyarakat.
Temanya seperti itu.
Sehingga ketika itu jadi.
Kan bisa menjadi sebagai pusat edukasi.
Aksi nyata Ipung dan masyarakat Mangunan menunjukkan nilai positif.
Sehingga kesejahteraan manusia di kawasan kaki langit Mangunan.
Menjadi ikut terangkat.
Alam ini kan bagian dari kehidupan kita.
Rusaknya alam adalah rusaknya kita semua.
Saya kira merawat alam ini bukan hal yang sulit.
Akan tetapi kadang kita tidak sadar terhadap.
Bagaimana alam itu bisa melindungi kita.
Dan kita juga bisa melindungi alam.
Jangan rusak alam dengan ulah manusia.
Karena manusia sendiri nanti yang akan memanen.
Atas kerusakan alam itu sendiri.
Salam lestari dari kawasan Pinosari Mangunan.